Menggunakan tongsis atau tongkat narsis memang sudah menjadi bagian dari pengambilan gambar selfie.
Sekarang giliran dari DJI, perusahaan yang dikenal dengan drone-nya yang meluncurkan selfie stick.
Yang dapat mengambil gambar hingga kualitas 4K.
Apakah Anda rela mengeluarkan uang 9 juta rupiah untuk sebuah tongkat selfie?
DJI, perusahaan pembuat drone, mengeluarkan kamera dengan resolusi 4K.
Kamera ini juga dilengkapi dengan gimbal stabilization yang akan membuat Anda stabil bila berjalan dengan cepat.
Kita akan berkeliling Kelapa Gading saat ini.
Kelebihan kamera Osmo adalah gambar terus stabil meskipun objek terus bergerak.
Berjalan cepat, hingga berlari. Kita tes.
DJI Osmo ini memiliki fitur joystick, jadi kita bisa menggerakkan kameranya ke kiri, ke kanan, ke atas, bawah.
Kita juga ada fitur tombol ini untuk memfoto, tombol ini untuk merekod.
Double tap untuk menggerakkan kamera ke depan.
Triple tap untuk selfie mode. Kita
Mas, ini kalau untuk kelebihannya kamera Osmo ini apa sih? Ya.
DJI Osmo ini ada untuk kualitas kameranya, video dia bisa udah 4K.
Terus dia udah bisa ada slow motion. Slow mo ya.
Untuk kualitas dia di Full HD.
Kita kalau nge-record 30 menit.
Menit ya.
Menit, untuk standby sekitar 45 menit.
empat puluh lima menit ya stand by
Dwiki, gimana menurut Anda kamera ini?
Kalau untuk secara untuk movingnya sebenarnya enak.
Untuk moving karena kita stand apa stabil gitu kan.
Kalau untuk seorang fotojurnalis, kita perlu monitor audio.
Di sini sebenarnya udah ada jack untuk masang ke audionya.
Kesimpulannya, kamera ini cukup canggih apabila Anda seorang hobis.
Namun cukup powerful jika Anda seorang semi profesional.
Radinata Prawira.
Jakarta.